Kejaksaan Agung mengonfirmasi telah menerima 5 berkas perkara terkait dengan kasus dibunuhnya Brigadir Yosua Hutabarat.
Kini seluruh berkas masih dalam proses penelitian untuk dicek kelengkapannya.
Kelima berkas perkara yang diterima Kejaksaan Agung terkait dengan pelanggaran pasal 338 subsidiar 340 tentang pembunuhan berencana kepada Brigadir Yosua.
Kejaksaan Agung telah menerima 7 berkas perkara lain terkait dengan obstruction of justice.
Kapus Penkum Kejaksaan Agung menjelaskan untuk 5 tersangka pelanggaran pasal 338 dan 340 KUHP ini akan ada tim penuntut umum yang terdiri atas 30 orang.
Sementara untuk kasus obstruction of justice, ada 43 jaksa yang akan memproses 7 berkas perkara.
Namun nama-nama tim penuntut ini belum diumumkan sampai saat ini dan hingga kini penyidik masih menunggu jaksa penuntut meneliti seluruh berkas perkara apakah sudah sesuai dengan yang sebelumnya diberikan.
Serta dapat dinyatakan lengkap atau P21.
Untuk perkara melanggar pasal 338 dan 340, empat perkara sudah diterima kembali berkasnya pada hari Rabu, tanggal 14 September 2022.
Dan satu perkara atas nama PC, kita kembali menerima berkasnya hari Kamis kemarin.
Untuk perkara pasal 338 dan 340.
Kemudian yang kedua, untuk perkara obstruction of justice, 7 berkas perkara kemarin kita sudah terima.